Beginilah penampilan Dian Siswadi di balik seragam dinasnya setiap kali menemui warganya di desa.
Sigerongan di Kabupaten Lombok Barat, Nusa Tenggara Barat. Dian menjadi perbincangan di media sosial.
Lantaran tampil dengan gaya rambut nyentrik sebagai seorang kepala desa. Dia begitu percaya diri.
Tampil dengan gaya rambut mohak warna merah ala anak punk.
Punya rambut begitu-begitu lah gitu istilahnya. Tapi insya Allah selama beliau.
Pemimpin kita, insya Allah tidak adalah pernah yang akan menyimpang-nyimpang.
Pak Kades kayak gitu? Senang banget. Kenapa? Karena dia muda atau karena punya pemikiran yang hebat atau?
Punya pemikiran kayak anak muda.
Dian Siswadi mengaku.
Rambut unik itu terinspirasi dari ikan cupang yang banyak dipelihara warga desa.
Terinspirasi dari ikan hias juga. Jadi ada ikan cupang itu dengan rumbai-rumbai yang indah gitu dia. Nah,
Jadi inspirasinya seperti itu. Jadi kayaknya bagus nih diwarnain gitu. Jadi.
Ini merupakan periode pertama pria 37 tahun itu menjabat sebagai kepala desa.
Dian menjabat sejak 2019 dengan memimpin
Kepala keluarga dan 1.500 jiwa di Desa Sigerongan.
Lalu Rahmat Juniadi, Lombok Barat, Nusa Tenggara Barat.
Walladzina kafaru.